Gatel juga si Dewi itu ya.
Om dokter, main yuk.
Abi, om dokter mesti langsung balik ke rumah sakit.
Soalnya dokter mesti ngobatin anak-anak yang sakit biar cepet sembuh.
Abi, ya udah gini aja, Abi.
Ya, nanti kalau om dokter udah selesai praktek.
Satu-satunya alasan kenapa.
Aku nggak jadi pakai tangan aku untuk ngasih kamu pelajaran.
Aku benci sama kamu, Mas.
Kamu sama seperti mama.
Dan kamu gak pernah benar-benar cinta sama aku, Mas.
Om dokter itu ke sini karena mau bawa kabar baik buat Abi.
Kabar apa, Tante?
Nah, minggu depan Abi akan dapat guru.
Ilmu alam, dan macam-macam lagi.
Berarti Abi bisa belajar.
Abi bisa sekolah.
Abi udah gak sabar banget punya temen banyak di sekolah, Tante.
Tapi Abi nggak ke sekolah.
Jadi Abi belajarnya di rumah, gurunya yang datang ke rumah. Ya.
Berarti Abi belum boleh pergi ke sekolah dong.
Abi kan harus sehat dulu ya.
Abi udah sembuh, udah kuat.
Baru bisa sekolah.
Ya, tapi sekarang gurunya akan datang ke sini ngajarin Abi dulu biar Abi bisa pinter.
Nanti sampai sekolah udah pinter dong.
Neneng jadi pengen sakit kalau gini.
Kan tadi periksa dadanya.
Mah, sama dokter ganteng.
Yang mana?
Ada kumbang datang ke sarang lebah.
Apaan sih si Neneng?
Kasih informasi nggak jelas.

Om dokter, main yuk.
Abi, om dokter mesti langsung balik ke rumah sakit.
Soalnya dokter mesti ngobatin anak-anak yang sakit biar cepet sembuh.
Ya udah gini aja, Bi. Ya.
Nanti kalau om dokter udah selesai praktek.
Om Dokter mampir ke sini bawa buku cerita.
Bisa sama-sama belajar.
Terima kasih ya, Dok.
Kami sangat banyak merepotkan dokter.
Kayaknya ancaman ini.
Dan gue harus pastiin kalau Dewi baik-baik aja.
Tapi berapa banyak nih?
Orang suruhannya Nisa di kantornya.
Gue juga harus hati-hati.
Bye.
nisa dikantor ini
Aku tahu kamu masih marah.
Tapi ada hal penting yang ingin aku omongin ke kamu.
Kamu temuin aku sekarang ya.
Ada yang mau aku omongin.
Kenapa nggak bicara di telepon aja?
Memang ada apa sih?
Kita harus ketemu.
Ketemu di mana?
Di kafe dekat kantor aku.
Oke, Mas Bob, aku ke sana.
Kagak dikasih.
Ribet.

ketemu di tempat yang sama
ketemu di tempat yang sama
ketemu di tempat yang sama

Lebah meninggalkan sarangnya.
Janjian sama gak tahu siapa.
Saya telepon Pak Bobi kok nggak diangkat ya?
Cariin pekerjaan buat aku.
Mas.
Dengerin aku dulu, Wi.